Rio menyebut cuaca dan ombak pantai Tanjung Setia sangat baik.
Namun saat bertanding, peselancar asal Bali ini mengaku sempat banyak menunggu momen ombak yang sempurna untuk mendapatkan poin tinggi.
Meski sedikit kecewa tak melaju ke final, Rio tetap bersyukur bisa naik podium dan mendapat tambahan 3.000 poin.
Pertama, saya senang sekali dapat naik ke podium, dan tapi performance saya kurang ya mungkin di semifinal.
Mungkin saya harus balik ke rumah dan cek apa kesalahan saya di event di semifinal itu, dan ya semoga next eventnya lebih baik.
Ya, sedikit ombak, menurut saya ombak sangat bagus, tapi karena ombaknya sangat bagus, susah gitu yang cari yang ombaknya yang sedikit jelek gitu.
Banyak nunggu yang ombak yang paling perfect gitu.
Itu aja. Pelatih tim nasional selancar Indonesia Arya Subiakto mencatat, dalam pertandingan semifinal posisi yang kurang tepat.
Jadi alasan Rio sempat kehilangan momen mendapatkan ombak yang sempurna.
Meski tak meraih juara satu, Arya menyebut ranking Rio Waida sebagai peselancar nomor satu di Asia tidak terganggu.
Kalau untuk tadi dia sebenarnya bikin kesalahan.
Waktu dia lagi priority, dia lagi punya prioritas, dia duduknya justru di inside musuhnya di luar.
Tapi ya begitulah yang alam ya.
Walaupun di babak sebelumnya ombaknya berubah selalu.
Jadi memang latihan kita tetap jalan latihan, cuma setiap lokasi itu per jam aja beda.
Jadi kita harus lebih jeli menganalisa bagaimana kondisi ombak satu babak sebelum kita bertanding.
Lebih lanjut, Arya menyatakan Rio akan absen.
Nias Pro 2022 tanggal 22 hingga 28 Juni mendatang.
Rio dan satu atlet selancar Indonesia lainnya, yakni Ketut Agus, akan bertanding di laga Challenger Series di Ballito, Afrika Selatan.
Tim Liputan CNN Indonesia, Lampung.